Ya, baiklah pemirsa, kita masuk ke informasi yang pertama.
Bupati Kepulauan Talaut Sri Wahyuni Manalip.
Yang sempat populer di media sosial karena penampilannya yang modis.
Ya, Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo menonaktifkan Sri Wahyuni.
Dengan alasan pergi ke Amerika Serikat tanpa izin.
Rutinitas seperti ini tak bisa lagi dilakukan Bupati Kepulauan Talaut, Sri Wahyuni Manalip,
Setelah Menteri Dalam Negeri secara resmi menonaktifkannya selama 3 bulan ke depan.
Tri dinonaktifkan karena pergi ke Amerika Serikat tanpa izin.
Proses skorsing kepada Sri didahului adanya peringatan dari Gubernur Sulawesi Utara.
Informasi awal diketahuinya Sri keluar negeri tanpa izin.
Adalah saat adanya kunjungan pimpinan MPR, DPR, dan DPD ke Kabupaten Kepulauan Talaud.
Namun sang bupati tidak ada di tempat.
DPR kemudian menyurati Kemendagri dan Gubernur Sulawesi Utara.
Sri menjadi satu-satunya kepala daerah yang dilaporkan oleh gubernur kepada Kemendagri.
Tim dari Kemendagri pun kemudian melakukan pengecekan atas laporan tersebut.
Berdasarkan Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2014 tentang Pemerintahan Daerah.
Setiap kepala daerah yang akan keluar negeri harus mengajukan izin ke Menteri Dalam Negeri.
Sri datang ke Amerika Serikat mendapatkan undangan dari Konsulat Jenderal Amerika Serikat di Indonesia.
Sri diundang untuk belajar tentang ekonomi maritim.
Sri mengaku tak sempat berkonsultasi dengan pihak pemerintah daerah dan pemerintah pusat karena waktu yang mepet.
Hingga hari Minggu, Sri mengaku belum menerima surat resmi dari Kemendagri terkait penonaktifannya.
Sampai sekarang belum ada ya.
Ibu juga belum ke cek sana.
Ya kan nggak perlu dicek, kalau memang ada ya diberitahukan aja.
Gitu.
sampai sekarang belum
sampai sekarang belum
sampai sekarang belum
sampai sekarang belum
sampai sekarang belum
Wahyuni Manalip sempat menjadi perhatian warganet karena penampilannya sebagai bupati yang dinilai cukup modis.
Sri saat ini sedang mengikuti proses tahapan pemilihan kepala daerah di Kabupaten Talaud 2018.
Sri maju melalui jalur perseorangan.
Sedangkan untuk tugas bupati, kini diemban oleh Wakil Bupati Talaut, Petrus Simon Tuangi.
Yang telah ditunjuk Mendagri sebagai pelaksana tugas Bupati Kepulauan Talaud.
sampai sekarang belum
Ya, pasca putusan Mahkamah Konstitusi atau MK terkait dengan Undang-Undang Cipta Kerja justru memunculkan banyak polemik, baik dengan kekuatan hukum UU itu sendiri dan bagaimana pemerintah sebagai pelaksana dalam menyikapinya.
Kita bahas lebih dalam malam ini lewat sambungan Zoom dengan pakar hukum tata negara sekaligus Direktur Pusako Fakultas Hukum Universitas Andalas, Ferry Amsari.
Selamat malam Uda Ferry.
Malam, Mbak Fani.
Baik, sudah dengar ya bagaimana putusan MK dan juga tanggapan dari Presiden.
MK menyatakan undang-undang ini inkonstitusional bersyarat.
Sementara Pak Presiden mengatakan dengan gamblang tidak ada satu pasal pun di Undang-Undang Cipta Kerja yang dibatalkan ini, sehingga undang-undang dan seluruh aturan turunannya masih berlaku.
Nah, menurut Uda, apakah ada letak pemaknaan yang berbeda antara pihak-pihak ini atau status inkonstitusional bersyarat itu sendiri yang membuka perdebatan ini?
Tidak ada sebenarnya perdebatan.
Jika semua pihak mencoba mendalami makna dari inkonstitusional bersyarat.
Jenis putusan seperti ini sudah digunakan Mahkamah Konstitusi sejak 2009, tepatnya melalui putusan nomor 4 PUU 7 Romawi tahun 2009 yang menyatakan inkonstitusional bersyarat.
Artinya Mbak Fani dan mungkin juga Presiden.
Mudah mudahan kalau dengar ya, maknanya itu adalah undang-undang itu dinyatakan inkonstitusional sampai dengan syarat yang ditentukan mahkamah dipenuhi.
Artinya sebelum adanya perbaikan terhadap Undang Undang Cipta Kerja selama 2 tahun, maka status Undang Undang Cipta Kerja akan tetap bertentangan dengan Undang Undang Dasar alias tidak dapat digunakan.
Bagaimana dijelaskan oleh mahkamah di dalam amar putusannya bahwa setiap tindakan dan kebijakan pemerintah harus ditunda terlebih dahulu.
Pembentukan PP atau peraturan pemerintah sebagai peraturan pelaksana juga harus ditunda.
Tidak boleh ditambah, dibuat peraturan yang baru, dan peraturan pemerintah yang lama yang berkaitan dengan undang-undang ini tidak diberlakukan sementara waktu sampai diperbaiki.
Saya tidak mengerti juga ya kenapa kemudian presiden memaknai agak berlebihan, karena menurut saya mungkin presiden diberikan masukan yang kemudian melenceng dari pemahaman sifat putusan dalam perkara uji formil.
Dalam perkara uji formil, kalau kemudian dinyatakan inkonstitusional, artinya satu paket undang-undang itu tidak dianggap berlaku begitu ya.
Nah, memang kalau Presiden mengatakan tidak.
Ada pasal yang dihapus, itu benar karena bukan uji material, yang dilakukan adalah uji formil terkait proses yang berakibat dibatalkan seluruh undang-undang.
Seluruhnya termasuk materi muatan ketentuan pasal pasal tersebut.
Tapi karena dia diberlakukan bersyarat, maka kesempatan pemerintah dan pembuat undang-undang DPR dalam hal ini dan pemerintah adalah memperbaikinya selama 2 tahun.
Jadi dia baru bisa konstitusional.
Kalau kemudian diperbaiki Undang-Undang Cipta Kerja itu.
Begitu Mbak Fani.
Tapi udah kok bisa presiden salah tangkap?
Bukankah katakanlah ahli hukum atau tim yang mengerti hukum ini harusnya banyak dong di sekitar beliau?
Saya juga tidak tahu persis, Mbak Fani.
Mudah-mudahan ini kesalahan bacaan presiden saja.
Belum ada diskusi dengan pakar hukum.
Karena mudah-mudahan nanti ada pakar hukum di sekitaran presiden.
Yang bisa kemudian membuat terang.